Seorang bayi laki-laki ditemukan di depan rumah warga di Sumedang.
Bayi ini ditemukan dalam kondisi rapi dengan selimut bayi dan sejumlah pakaian.
Bersama sang bayi juga ditemukan surat wasiat dari orang tuanya.
Warga Dusun Cipadung, Kelurahan Kota Kaler, Kecamatan Sumedang Utara, Sumedang,
Dihebohkan dengan ditemukannya bayi laki-laki di depan rumah pada Selasa malam.
Bayi yang terbungkus selimut serta sejumlah pakaian diduga sengaja dibuang oleh orang tuanya.
Terdapat secerik surat wasiat yang ditinggalkan orang tuanya yang menyebutkan.
Bayi itu lahir pukul 10 malam di depan rumah kepala rukun tetangga di wilayah tersebut.
Warga pun melaporkan penemuan bayi ini ke polisi.
Bahwa ditemukan seorang bayi dengan lengkap, ada selimutnya ya.
Kemudian dengan perlengkapan bayinya, bahkan di sana ada surat wasiat.
Dari seseorang yang menyimpan bayi tersebut.
Surat wasiat yang ditemukan di dalam perlengkapan bayi itu dibawa polisi.
Diselidiki. Yanuar Aditya, Sumedang.